Ya, menghadapi puncak arus mudik di Pelabuhan Sorong, Papua Barat, PT Pelni menyiapkan 9 armada kapal untuk melayani arus mudik menuju arah barat Indonesia.
Puncak arus mudik diperkirakan akan terjadi Jumat ini, yakni hingga tanggal 13 Juni mendatang.
Arus mudik Idul Fitri 1439 Hijriah, Pelabuhan Sorong mulai dipadati para pemudik.
PT Pelni sudah bersiap menghadapi puncak arus mudik untuk di wilayah Papua dan Papua Barat.
Setidaknya ada 9 armada kapal untuk melayani arus mudik menuju arah barat Indonesia.
Armada yang disiapkan masing-masing KM Tatamailu, KM Sinabung, dan beberapa kapal lainnya.
Sementara 6 kapal di antaranya sudah berangkat membawa penumpang mudik menuju Ternate, Ambon, Bau-Bau, Makassar, dan Surabaya.
Sementara KM Gunung Dempo, KM Tidar, dan KM
Sinabung dijadwalkan akan berangkat dalam pekan ini dan pekan depan.
Pelni Sorong menyiapkan armada 9 unit.
Jadi mengcover untuk dari Papua hingga ke barat.
Dan perkiraan peak penumpang tertinggi itu di Jumat besok tanggal 8, kemudian tanggal 10 dan tanggal 13.
Yang banyak dari Ambon.
Hingga saat ini, tiket yang sudah terjual di PT Pelni mencapai 4.800 tiket.
Diperkirakan puncak arus mudik akan terjadi pada Jumat siang ini hingga tanggal 13 Juni nanti.